Pemirsa, telah ditemukan monster sampah yang telah mencemari bumi.
Jika tidak segera dihentikan, bumi bisa hancur berantakan.
Kita bisa menghentikannya dengan membuang sampah pada tempatnya.
Ayo, wujudkan bumi bersih tanpa sampah.